Bogor Street Festival Cap Go Meh 2019 sangat ramai dan memang setiap tahun perayaan Festival Cap Go Meh di Kota Bogor begitu meriah.
Dan untuk mengetahui bagaimana Bogor Street Festival Cap Gomeh 2019 ini, saya sudah bersama dengan Ketua Panitia dari CGM 2019.
Yakni Bapak Arifin Himawan. Kita coba tanya beliau seperti apa keseruan di CGM 2019. Selamat malam, Pak Arifin.
Selamat malam. Ya. Boleh dijelaskan soal tema dari CGM 2019 ini tadi ada Katumbiri Lightning. Apa sebenarnya Katumbiri Lightning itu?
Ya, itu tema subtema kita. Kalau tema besar kita Ajang Budaya Pemersatu Bangsa. Kita punya subtema adalah Katumbiri.
Katumbiri itu dalam bahasa Indonesia itu adalah pelangi. Kita ingin menunjukkan filosofinya bahwa dengan
Kalau kita lihat pelangi kan berwarna-warna indah dalam satu posisi di masing-masing.
Nah, melalui kegiatan malam hari ini adalah kegiatan menunjukkan kebersamaan walaupun budaya berbeda-beda.
Kita kemas dalam satu kegiatan street festival yang bisa dinikmati oleh masyarakat.
Yang menunjukkan ini adalah persatuan dan kesatuan dari seluruh sanggar yang ada di Bogor maupun Jawa Barat maupun Indonesia.
Nah, tadi Pak Arief sudah menyebutkan Bogor, Indonesia, dan juga tadi saya sempat melihat ada pertunjukan dari negara lain.
Sebenarnya ada berapa performer.
Dan dari mana saja mereka?
Ya, ini jadi kalau boleh dibilang Bogor untuk Jawa Barat, Jawa Barat untuk Indonesia, Indonesia untuk internasional.
Karena dalam performan hari ini melingkupi keseluruhan.
Nah, kebetulan dari internasional ada dua, yaitu dari Tainan, Taiwan, ya, dan satu lagi dari India.
Dan mereka masing-masing membawa ciri khas pertunjukan yang bisa disaksikan oleh masyarakat.
dan tadi yang dari india cukup banyak
dan tadi yang dari india cukup banyak

Dan sampai Bapak Gubernur dan Pak Wali Kota juga ikut menari secara ala India.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.